Bapak bicara sama dia. Sudah, sudah, Pak. Biar ibu saja. Kalau Bapak yang bicara.
Apa yang terjadi?
Tempat apa ini?
Kenapa bisa ada di sini, Bara?
Kita sudah diperdaya, Ji.
Kita sudah ditipu mentah-mentah.
Kalau ngomong tuh yang jelas, Bara.
Inilah tempat sesungguhnya.
Bangunan tua dan juga usang.
Dengan menggunakan kekuatan.
Ini berhasil dirubah menjadi bangunan megah dan juga mewah.
Dan kekuatan itu.
Sudah berhasil memperdayai kita semua.
Rengganis maksudmu, Bara?
Cawannya masih ada.
Tujuannya untuk mengambil cawan Rogo Sukmo.

Renggani sengaja mengumpulkan para jawara untuk bisa mengambil cawan Rogo Sukmo dari Banyu Abang.
Dia tahu pasti.
Mengambil cawan Rogo Sukmo bukan hal yang mudah.
Itulah sebabnya dia sengaja membuat sayembara ini.
Apa itu bisa terjadi, Bara?
Jika benar apa yang kamu katakan.
Kenapa Rengganis tidak langsung merebut cawan Rogo Sukmo itu darimu, Bar?
Percayalah padaku, Ji.
Rengganis pasti mencari cara untuk merebut cawan ini.
Ada sesuatu di cawan ini.
Itu berarti 500 kepeng uang emasnya.
Itu hanya akal-akal Rengganis, Sir.
Kita semua sudah ditipu.
Gagal deh jadi orang kaya.
Apa dia sudah siap?
Tadi si ibu sudah menyuruh Karmini membangunkan Mardian, Pak.
Biasanya anak itu susah sekali bangunnya.
Jangan-jangan sekarang dia masih enak-enakan.
Tunggu ya, Pak.
Apa Den Mardian sudah kamu bangunkan?
Apa dia sudah siap-siap?
Den Mardian sudah rapi, Bu.
Mau pergi berburu.
Piye to iki, Pak?
Bukannya kita mau pergi ke rumah Pak Rahman.
Kok dia malah mau pergi berburu?
Saya sudah bilang sama Den Mardian.
Tapi dia malah marah-marah, Bu.
Aduh, anak ini maunya apa sih, Bu?
Biar Bapak bicara sama dia.
Sudah, sudah, Pak.
Biar ibu saja.
Kalau Bapak yang bicara sama Mardian.
Urusannya bisa beda, Pak.
Ibu dan Bapak kan sudah berjanji mau ke rumahnya Pak Rahman.
Kamu kok malah mau berburu?
Kan sudah ada mami sama papi.
Jadi buat apa aku harus
Pak Rahman itu kan calon mertuamu.
Kalau kamu ndak ikut.
Itu artinya kamu tidak menghargai dia.
Yang mau menikah itu kan aku sama Farida.
Bukan dengan keluarganya.
Jadi buat apa aku ambil pusing dengan keluarganya?
Duh Gusti Mardian.
Kamu itu bukan tinggal di Netherlands.
Kamu itu tinggal di tanah Jawa.
Di mana adat istiadat itu dijunjung tinggi oleh masyarakatnya.
Di mana bumi dipijak.
Di situlah langit dijunjung, Mardian.
Mami, janganlah terlalu kolot, Mam.
Yang terpenting sekarang.
Aku sudah mau menikah dengan Farida.
Untuk urusan keluarga.
Aku serahkan semua sama mami dan sama papi.
Den Mardian mau berburu ke hutan larangan, Juragan.
Kamu gak perlu ke hutan larangan.
Kamu berburu ke hutan lain saja ya.
Tapi itu bukan utang biasa, nak.
Hutan itu hutan siluman.
Papi tidak perlu khawatir.
Aku sudah menjelajah semua hutan-hutan yang dibilang angker.
Dari hutan Gunung Gede.
Bahkan yang lainnya.
Itu tidak ada apa-apanya, Pak.
Kamu jangan gegabah, Nak.
Jangan keras kepala.
Aku tidak percaya sama yang namanya.
Aku lebih percaya sama ini.

aku harus menangkan kayu kayu itu
bahkan gue mudah mengajak mereka
para tahanan utama
Mardian! Mardian! Mardian!
Siapa yang memanggilku?
Aku di sini, Mardian.
Kalian semua jangan masuk ke hutan larangan ini.
Kalian semua bisa celaka.
Orang tua tidak beres.
Masa membiarkan anaknya sendirian di dalam hutan?
Dia bukan anak sembarangan, Den.
Dia bangsa dedemit, penghuni hutan ini, Den.
Jangan, jangan, Den.
Jangan diladeni, Den.
Tunggu, tunggu, tunggu.
Lebih baik kamu kembali.